Pemerintah menyatakan tidak akan mencabut anggaran subsidi dan kompensasi BBM.
Namun akan melakukan penyesuaian harga jual sebagai konsekuensinya.
Kebijakan itu diambil lantaran harga jual BBM subsidi dan non subsidi saat ini.
Sudah jauh dari harga keekonomian.
Hal ini membuat APBN dan Pertamina harus menombok.
Dalam keterangan pers, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Harga jual Pertalite Rp7.650 per liter selama ini.
Sudah semakin meninggalkan harga keekonomian BBM.
Seturut pergerakan harga minyak dunia yang saat ini.
Sudah mencapai di atas 100 dolar Amerika per barrel.
Harga jual Pertalite non RON 90 idealnya dipatok Rp14.450 per liter.
Begitu juga pada produk Pertamax RON 92.
Yang selayaknya dijual pada harga Rp17.300 per liter.
Menkeu menjelaskan jika tidak dilakukan penyesuaian harga,
Sesuai dengan
Anggaran yang disepakati dengan Badan Anggaran DPR.
Maka anggaran subsidi dan kompensasi di tahun 2022.
Akan naik mencapai Rp700 triliun.
Angka ini naik dari realisasi anggaran 2020.
Yang sebesar Rp502,4 triliun.
Hal itu akan menyebabkan beban APBN 2023 bertambah.
Dan semakin menggerus keuangan Pertamina sebagai badan usaha.
Namun pemerintah belum secara eksplisit menyebutkan.
Berapa besaran kenaikan harga jual BBM?
BBM.
Untuk itu memang.
Akan diperlukan berbagai langkah-langkah.
Untuk satu, tetap menjaga APBN kita sebagai shock absorber.
Artinya subsidi itu nggak akan dicabut.
Tapi penyesuaian mungkin perlu untuk dipertimbangkan.
Di dalam kerangka untuk tadi memperbaiki.
Dari manfaat distribusi bagi masyarakat.
APBN kita juga.
Tetap harus di.
Dijaga supaya kita tetap bisa.
Ngadepin 2023, 2024.
24 yang nanti ketidak.
Ketidakpastian juga masih akan tinggi.